Yang di Lambe Turah yang Ibu masuk viral Lambe Turah, Bu. Ibu tahu nggak sih Lambe Turah, Bu?
Tapi yang benar Bu, Ibu delay 3 jam gitu di Surabaya.
Kalau waktu itu berarti yang masuk akhirnya viral-viral di akun-akun seperti itu gimana sih, Bu? Ibu menanggapinya?
Nggak tahu. Nggak tahu. Nggak main sosial media pokoknya ya, Bu. Jauh. Kalau Bapak main sosial media kalau Mas.
Kaesang semuanya. Bapak main sosial media, Pak. Hah? Sama Mas Kaesang semuanya. Iya, udah tahu. Udah tahu ya, Pak? Udah. Ada Ibu.